Jelang pertandingan PON 20 Papua di Timika.
Masing-masing panitia pelaksana cabang olahraga telah melakukan tes event.
Untuk memastikan pertandingan berjalan lancar Selasa.
Tes event terlambat digelar lantaran situasi pandemi.
Ketua Harian PB PON 20 Papua Yunus Wonda meninjau venue PON Futsal.
Atletik, judo, dan panjat tebing.
Menurut Yunus, secara keseluruhan venue-venue di Timika sudah siap digunakan untuk pertandingan.
Kesiapan baik itu di Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, dan hari ini.
Saya dan Ketua Umum tiba di Timika, saya minggu kemarin ada di Merauke.
Secara keseluruhan seluruh venue-venue sudah siap.
Saya mau sampaikan bahwa kami sudah di 95%.
Artinya kalau bicara 100% itu hanya milik Tuhan Allah.
Jadi kita ada di 95%.
Secara keseluruhan semua sudah siap untuk digunakan.
Tentu ada hal teknis yang kecil-kecil sedang dibenahi terus sampai.
Harusnya tes event ini kan harusnya 3 bulan yang lalu.
Setelah exercise venue itu masing-masing TD cabor sudah membuat agenda untuk tes event.
Tapi karena situasi pandemi, dengan segala pertimbangan.
Alhamdulillah, puji Tuhan, walaupun sudah di akhir-akhir mendekati hari H.
Tapi masih bisa dilaksanakan.
Kenapa barang ini menjadi sangat penting?
Ini kan untuk pemantapan terhadap teman-teman Panpel.
Maupun irisan bidang-bidang yang ada di sub BP PON. Karena
Sementara itu ada dua venue yang belum rampung pengerjaannya.
Seperti venue terbang layang dan aeromodeling.
Yang terus dikebut penyelesaiannya.
Saiman, Timika, Papua.